Terima kasih Anda masih bersama kami.
Seekor ular sanca sepanjang 4 meter ditangkap warga di kawasan Pasantren Pagarsih, Bandung.
Sebelum ditangkap, hewan melata itu sempat berkeliaran dan bersarang di sebuah lubang yang berada di atap rumah warga.
Warga di kawasan Pasantren Pagarsih, Bandung digemparkan dengan penemuan ular sanca sepanjang 4 meter yang bersarang di atap rumah warga pada Senin siang.
Sejumlah warga yang mengetahui keberadaan hewan melata ini kemudian berupaya menangkap ular yang bersembunyi di sebuah lubang.
Sempat melakukan perlawanan, namun ular yang memiliki berat sekitar 1 kuintal itu akhirnya bisa ditangkap warga. Si ular sendiri tiba-tiba keluar dari lubang. Nah, coba saya tarik, cuman si badannya udah masuk ke dalam, jadi nggak bisa ketarik gitu kan. Akhirnya beramai-ramai dengan Pak RW dan warga RW 05 berbondong-bondong untuk mencoba membongkar sarangnya. Dan alhamdulillah pada jam
Kurang lebih ya. Ular itu bisa ditemukan di atas genteng turun ke bawah.